Iya, kesuksesan gelaran G20 Indonesia menjadi pembuktian bagi Indonesia kepada dunia.
Layanan dan fasilitas terbaik yang diberikan menjadi kunci penting ya, Ca.
Betul, hal inilah yang kemudian dilakukan oleh Telkomsel dengan komitmen sukseskan G20 Indonesia.
Mulai dari penyediaan akses internet yang optimal hingga pemanfaatan teknologi terdepan.
Seluruh perhatian dunia tertuju pada perhelatan akbar G20 Indonesia.
Keberhasilan gelaran ini merupakan upaya bersama seluruh komponen masyarakat.
Tak terkecuali sumbangsi dari layanan telekomunikasi, salah satunya peran besar Telkomsel.
Berkontribusi menghadirkan kenyamanan akses konektivitas digital.
Bagi seluruh delegasi selama mengikuti rangkaian kegiatan G20.
Dalam menghadapi G20 yang dilaksanakan di Bali,
Telkomsel memprediksi bakal ada lonjakan pelanggan yang datang ke Bali.
Sehingga Telkomsel pada saat ini sudah membangun, menggelar sebanyak 1.700 BTS.
Yang sudah terpasang dan sudah ready untuk memberikan layanan pada pengunjung yang ada di Bali.
Selain itu, Telkomsel juga menyajikan berbagai teknologi terdepan pada gelaran akbar ini.
Seperti aplikasi G20 Connect hingga optimalisasi layanan 5G yang mencakup seluruh area penyelenggaraan G20.
Selain produk dan layanan, Telkomsel juga membuat sebuah aplikasi yang khusus untuk membantu para delegasi dan masyarakat di Bali khususnya.
Dan masyarakat Indonesia umumnya.
Kita membuat sebuah aplikasi G20 Connect.
Di mana dalam aplikasi ini.
Para pengguna aplikasi bisa mendapat berbagai macam informasi.
Selain gelaran BTS, kita juga mempersiapkan 5G yang sudah ready network.
Di mana kita sudah menggelar di bandara, kemudian di Apurva, di Bali Collection, dan di GWK.
Dan semua tempat-tempat yang dipakai untuk KTT ataupun kegiatan.
guna memberikan pelayanan optimal

Guna memberikan pelayanan optimal,
Telkomsel juga membuka booth dan showcase di Bali Collection.
Indonesia ini.
Kiprah Telkomsel dalam menyukseskan G20 Indonesia.
Mendapat sambutan positif dari berbagai pihak.
Telkomsel ini kan saya kira kecepatannya prima.
Kemudian kapasitas apakah nanti buat upload, buat download.
Itu kan sangat cepat.
Sehingga kita ya bekerja sama lah dengan Telkomsel.
Untuk pengadaan jaringan atau infrastruktur telekomunikasi di media center bagi para jurnalis ya.
Sejauh ini tidak ada keluhan ya dari jurnalis ataupun media.
Terkait dengan infrastruktur jaringan internet yang di-provide.
Pengguna layanan fasilitas Telkomsel di G20 Indonesia.
Merespon positif dengan akses internet dan komunikasi yang prima dari Telkomsel.
Bagus, dari awal saya ke media center juga udah lancar dan connect-nya juga cepat.
So far sih nggak ada masalah.
Oh, kalau signifikan sih enggak sama sekali.
Karena semua juga pas kita datang udah ready, udah set up, so it's okay sih.
Peran optimal Telkomsel ini.
Tak lepas dari semangat Telkomsel selalu memberikan pelayanan maksimal.
Dan komitmen transformasi digital yang menjadi prioritas utama dalam gelaran G20 Indonesia.